Ratusan warga Kecamatan Mejobo, Kudus, Jawa Tengah.
Menyerbu operasi pasar gas LPG kemasan 3 kg.
Yang digelar Pertamina dan Dinas Perindustrian Perdagangan Kabupaten Kudus Selasa pagi.
2 pekan terakhir terjadi kelangkaan gas LPG kemasan 3 kg di Kudus.
Ini mengakibatkan harga melonjak hingga Rp25.000 per tabung.
Warga Mejobo Kudus mengantre untuk membeli gas LPG dan menukarkan tabung kosong.
Pertamina dan pemerintah Kabupaten Kudus menjual gas LPG kemasan 3 kg dengan harga Rp15.500.
Seorang warga mengaku sudah 2 minggu terakhir sulit menemukan gas LPG kemasan 3 kg.
Baik di pengecer maupun pangkalan.
Kalaupun ada, harga gas yang resminya Rp15.500 tersebut melonjak hingga Rp20 sampai Rp25.000.
Ia menyambut baik rencana pemerintah menjual gas LPG kemasan 3 kg dengan kartu elektronik.
Belum tahu ya?
Kalau pandangan Ibu gimana, Bu? Pembelian gas harus menggunakan e-kartu untuk masyarakat miskin gitu.
Ya kalau memang bisa, apa istilahnya, bisa menjamin kesejahteraan masyarakat ya enggak apa-apa ya.
Kalau tidak dipersulit seperti ini gitu loh.
Kalau memang menggunakan e-kartu bisa lebih mudah untuk bisa mendapatkan LPG.
Dalam operasi hari ini, tersedia 560 tabung gas.
Menurut Pertamina dan Disperindag Kabupaten Kudus,
Kelangkaan terjadi karena Pertamina mengurangi pasokan gas LPG kemasan 3 kg ke sejumlah pangkalan di Kudus.
Kemarin pasokan ada normalisasi dari Pertamina.
Jadi setelah Idul Fitri dikembalikan ke pasokan yang awal sebelum Idul Fitri, jadi bulan-bulan Juni atau Mei itu dikembalikan.
Sedangkan permintaan meningkat.
Otomatis kita atasi dengan semacam operasi pasar ini, Pak.
Kita ngikuti dari kebijakan pusat.
Nanti kan ada juknisnya.
Jadi itu yang kita ikuti.
Untuk operasi gas sendiri gimana, Pak?
Operasi gas ya, kemarin kita karena adanya, itu kan di latar belakangnya adanya aduan-aduan masyarakat karena kesulitan mencari gas.
Sehingga dari di pemerintah kabupaten berupaya untuk mengajukan surat ke Pertamina untuk tambahan fakultatif.
Untuk kegiatan OP, untuk memenuhi permintaan masyarakat itu.
Di Kudus, terdapat 8 agen tabung gas LPG ukuran 3 kg dengan jumlah pangkalan 700.
Data Disperindag Kudus menunjukkan pada Juli lalu lebih dari 644 ribu tabung gas disalurkan ke pangkalan.
Sementara pada Agustus, pihak Pertamina mengurangi distribusi menjadi 612 ribu tabung gas.
Indra Winardi, Kudus.